Saya berdiri sekitar 700 meter dari kobaran api yang masih tampak menyala.
Di kilang minyak Balongan milik Pertamina di Kabupaten Indramayu, Jawa Barat.
Sudah 17 jam sejak peristiwa ini terjadi, tetapi api belum juga berhasil dipadamkan.
Api yang menghanguskan 4 tangki berisi bahan bakar minyak.
Dengan kapasitas 100.000 kiloliter ini sudah jauh mengecil.
Api juga berhasil dilokalisasi di area seluas 2 hektar.
Dari total 180 hektare luas kilang minyak Balongan.
Sebelumnya, upaya pemadaman dilakukan dengan cara memberi foam.
Di sekitar area yang terbakar untuk mencegah api meluas ke area lainnya.
Sebelum api berhasil dipadamkan total.
Kilang minyak yang memasok BBM untuk wilayah Cikampek dan Jakarta ini.
Masih dalam kondisi shutdown atau tidak beroperasi.
Direktur Utama Pertamina Nike Widiawati di kilang minyak Balongan optimis.
Api akan padam Senin malam.
Ia meminta masyarakat tidak mengkhawatirkan gangguan pasokan BBM.
Supply untuk masyarakat ini bisa kita di store itu penuh nih.
Jadi stok nasional hari ini tuh aman sekali.
Jadi kita kalaupun misalnya dalam 2, 3, atau 4 hari.
Kilang ini belum bisa dioperasikan secara penuh gitu ya.
Supply ini bisa kita ambil dari inventory yang ada.
Dari stok yang ada.
TBBM yang sebelah ini penuh.
Kemudian kita kan sekarang sudah menggunakan digitalisasi ya.
Dengan digitalisasi ini kita kemudian bisa melihat stok di TBBM maupun di SPBU.
Sementara hingga saat ini, musibah meledak dan terbakarnya tangki.
Di kilang Pertamina Balongan Indramayu, Jawa Barat.
Belum dapat diketahui penyebabnya.
Namun adanya petir saat kejadian.
Diduga menjadi salah satu penyebab musibah terbakarnya di kilang Pertamina Balongan.
Kondisinya sekarang api udah mulai berkurang atau gimana?
Kondisi api sudah mengecil, sudah dilokalisir sama kita dari tadi siang.
Sudah agak mengecil, jadi tidak luasannya sambil mengamankan fasilitas yang lain.
Untuk penyebabnya sendiri sudah diketahui atau dugaan mengarah ke apa?
Dugaan baru dugaan sementara petir tadi malam yang menyambar.
Sementara itu, dari keterangan warga,
Jam sebelum kebakaran tercium bau gas yang sangat menyengat.
Menyengat. Jadi waktu saya itu jam.
Berapa 11-an tuh ya. Bau menyengat.

Menyengat kayak minum air apa-apa, bensin tuh.
Itu dibangun sama anak yang laki-laki.
Karena baunya udah kuat, keluar semua.
Pas dilihat di luar warga udah banyak.
Bukan dari gas, bukan dari motor yang bocor.
Tentunya katanya ada kebocoran dari Pertamina.
Akibat peristiwa ini, BPBD Kabupaten Indramayu mencatat 15 orang luka ringan.
Dan 5 orang mengalami luka bakar berat hingga harus mendapat perawatan intensif di rumah sakit.
Selain itu, kebakaran juga menyebabkan sejumlah rumah rusak.
Hingga lebih dari 900 orang sempat mengungsi ke Pendopo Indramayu dan dua lokasi lainnya.
Mardika Utama, Evan Askam, Indramayu.